Dua pemakaman TPU Tegal Alur dan TPU Pondok Ranggon ditetapkan Pemprov DKI Jakarta sebagai
Lokasi pemakaman khusus jenazah terindikasi COVID-19. Penetapan ini merupakan hasil
Koordinasi dengan Dinas Pertamanan dan Pemakaman serta para pemuka agama terkait pembuatan SOP.
Tata cara penguburan jenazah COVID-19. Kita tahu bahwa jenazah itu harus diperlakukan.
Secara khusus ya, dan ini sudah kita informasikan ke semua rumah sakit yang di Jakarta sehingga.
Mereka tahu tata cara prosedurnya. Jadi kalau Di tempat pemakaman umum Pondok Ranggon, ada blok khusus.
Di Blat 91 sebagai pemakaman jenazah terinfeksi virus COVID-19. Pengurusan dan penguburan jenazah.
Dilakukan oleh petugas kesehatan rumah sakit dan dinas kesehatan. Lokasi penguburan harus
Berjarak 50 meter dari sumber air dan 500 meter dari pemukiman.
jarak pelayat dan makam paling dekat lima meter untuk menghindari penularan covid sembilan belas
reza rama dan andi angga jakarta